Ya, kembali kami sampaikan pokok bahasan utama CNN Indonesia Prime News akhir pekan malam hari ini.
Kilau ibu kota Jakarta tak kunjung pudar.
Setelah Lebaran berakhir, sejumlah warga nekat mengadu nasib ke ibu kota ketimbang bekerja di desa.
Mereka optimistis Jakarta bisa menjadi lumbung rezeki yang akan mengubah perekonomian keluarga mereka.
Memet adalah warga Kampung Jero, Desa Maleber, Kecamatan Karangtengah, Cianjur, Jawa Barat.
Pria berusia 42 tahun ini berencana berangkat ke Jakarta untuk mengadu nasib.
Selama ini Memet bekerja di Cianjur.
Ia pernah bertani, berdagang, dan menjadi kuli panggul di pasar tradisional.
Tapi ia merasa penghasilan tak sebanding dengan tenaga yang dikeluarkannya.
Dengan berat hati, Memet akan meninggalkan istri dan kedua anaknya di Cianjur.
Belum jelas apa yang akan ia kerjakan di Jakarta.
Ia akan mendatangi tetangganya yang sudah lama bekerja di Jakarta.
Saya ingin.
Ke Jakarta lihat tetangga yang sudah sukses.
Apalagi sekarang usum mudik lah, usum pulang kuli gitu.
Lihat tetangga kelihatannya senang bawa uang banyak, tapi.
Saya juga pinginlah sekali ini mah, pingin ikut tetangga ke Jakarta.
Supaya nanti pulang dari Jakarta saya sukses.
Soalnya di
Cianjur ini saya aduh susah cari kerja, pas-pasan lah.
Mata pencaharian warga Kampung Jero mayoritas bertani.
Warga menjadi kuli tani dengan bayaran per hari.
Di kampung ini ada sekitar 700 kepala keluarga yang bekerja di luar kota.
Kebanyakan mayoritasnya sih memang petani, petani cuma petani kuli.
Ketika musim tanam sudah selesai, tidak ada lagi pekerjaan.
Ya mencari kerjanya.
Kuli di luar kota, banyak memang kuli ada, banyaknya sih kuli bangunan, tapi ada juga yang jualan.
Ibu kota Jakarta menjadi tumpuan Memet untuk mengubah nasibnya.
Namun jika nanti upah kerjanya tidak sesuai dengan yang ia harapkan.
Memet akan kembali lagi ke kampung halamannya.
Gani Aris, Cianjur.